Penyedia layanan taksi online Uber menarik mobil otonomnya dari jalan setelah seorang pejalan kaki tewas tertabrak oleh mobil tanpa pengemudi itu di Arizona, Amerika.
Kecelakaan ini terjadi pada 18 Maret yang lalu ketika mobil SUV tanpa pengemudi menabrak seorang wanita yang sedang menyeberang di zebra cross.
Wanita yang mengendarai sepeda itu meninggal dunia di rumah sakit.
Pihak kepolisian mengatakan kendaraan itu berada di mode otonom pada saat kecelakaan terjadi.
Namun seorang operator berada di belakang kemudi.
Pihak Uber telah mengeluarkan pernyataan pada Senin waktu setempat bahwa perusahaan transportasi itu akan bekerjasama dalam penyelidikan.
Kecelakaan ini adalah insiden fatal pertama yang melibatkan kendaraan otonom.
Akibat insiden ini pun, Uber menghentikan semua uji coba mobil tanpa pengemudi di Phoenix, Pittsburgh, San Francisco, dan juga Toronto.